Aduh, aduh, panas, Bu.
Maaf Mas Pur, ini buat buka puasa.
Eh, main petasan ntar malam, tengah hari bentet lu main petasan.
Aduh, kaki gua. Aduh, siapa sih yang main?
Mas, rumah saya di sini.
Maaf, Bu, nggak ngeliat.
Nah itu hidup, kenapa tadi pakai mati segala sih ah?
Hanya Tuhan yang tahu, Bu.
Ada dua orang cupu tidur bareng siang-siang di bulan puasa.
Padahal bukan muhrim.
Kenapa harus bisik-bisik sih?
Kasian, ada yang lagi bobo bareng.
Tat, udah matang belum kuenya?
Bentar, Mak, Tati lihat dulu.
Udah nih, Mak.
Bawa sini deh, Mak mau lihat kuenya.
Emang matengnya sampai hitam gini ya, Mak?

Kenapa berhenti sih?
Bannya bocor, Pak.
Bapak terusin jalan kaki aja ya.
Kalau gitu nggak usah bayar ya.
Ya bayar tetep, Pak.
Hari ini aku rugi, Pak.
Lu jangan salahin gue.
Kemarin gue kasih udah motor yang bagus.
Lu minta ganti sama yang butut.
Salah lu sendiri dong.
Udah lah, Pak, aku pulangin, Pak.
Ini uang sewanya.
Rasain lo, Din.
Ngapain lo rebut gebetan gue?
Kusen banyak rayapnya.
Cuy, motor lu.
KW, KW, KW, KW. Alhamdulillah. Upet. Statusnya gimana sih dia? Update status pelayanan nyaman.
Orangnya tampan, motornya diambil orang alias dikembalikan.
Pur, lo ngeliat si John kagak ya? Gua kagak lihat dia dari tadi. Kenapa sih lu harus selalu nanya?
Sama gue? Gua mau nanya sama setan, tapi semuanya lagi diikat di neraka. Adanya lo doang yang gua.
Tanya lo. Si John mana? Tadi gue lihat statusnya, motornya mogok. Lagian mau sosokan.
Di Kang Ojek. Emang dikata Kang Ojek nggak pakai bakat?
Lu kenapa ikut-ikutan bete? Mau tahu aja lu.
Tanya dimarah-marah, mending gue pulang dah, buka puasa bini gua. Ada.
Mas Pur lagi bete ya? Soal apa?
Sudah bisa dinaikin? Bisa lah.
Maaf Mas Pur, ini buat buka puasa.
Saya bingung mau taruh di mana.
Sini sini taruh depan aja.
Terima kasih, Kakak.
Main petasan ntar malam.
Tengah hari bentek lu main petasan.
Aduh, kaki gua.
Aduh, siapa sih yang main?